Nikah gara-gara tidak punya uang.
Ya kalau kamu kepikiran terus kasihan sama si Ucuy.
Kamu pinjemin dia uang lah, Kum.
Uangnya uang Esih, Ceng.
Ya tidak mungkin saya pinjamkan kalau tidak ada izin dari Esi.
Ya udah kum, pokoknya nanti kalau misalnya Ucuy nggak jadi menikah, gagal menikah.
Kamu yang disalahin.
Kamu paling bisa emang nyalahin orang.
Bos Idan, mampir atuh beli takjilnya.
Kalian. Murah, satu bungkusnya cuma 5.000.
Saya teh biasa buka puasa di restoran mewah sama klien.
Jadi kalau saya beli di sini, nanti siapa yang makan, Tin?
Wasaum dan Wairah kan ada, Kang Idan.
Mertua saya mah biasanya selalu bawa takjil dari warungnya Koswara, Pak.
Beli atuh Bos Idan buat panglaris.
Bos Idan kan baik hati sama Dermawan.
Boleh, tapi dua aja ya. Jangan terlalu banyak.
Bos Idan memang baik hati.
Bos Idan teh.
Saya mah takut kualat kalau pelit-pelit teh.
Nanti kayak Dadang, saya kena hipnotis.
Kang Dadang kena hipnotis.
Iya, tadi di ATM.
Kasian, uangnya teh hilang 10 juta.
Tapi jangan cerita siapa-siapa ya.
Kalau gitu saya jalan dulu.
Hidup ini aneh ya, Teh.
Kita mah di sini nyari 5.000 aja susah.
Tapi di tempat lain mah malah kehilangan 10 juta.
mendingan nyari uang rp lima ribu susah mang
Ribu susah, Mang.
Daripada kehilangan uang 10 juta.
Berapa semua jumlah uang Kang Dadang ya?
Bagaimana rasanya kehilangan uang 10 juta?
Kalau saya mah kehilangan uang segitu bisa pingsan seharian.
Kehilangan uang mah gak usah dipinginin atuh, Mang.
Saya pernah kehilangan uang 20 ribu.
Kepikiran terus, nggak bisa tidur berhari-hari.
Apalagi sampai kehilangan uang 10 juta.
Gak usah dipikirin uangnya Kang Dadang yang hilang.
Mendingan sekarang Mang Apip jalan.
Biar dagangannya cepat habis.
Ya, saya berangkat dulu.
Waalaikumsalam, Dede cantik.
Dede cantik nanti sore bisa keluar nggak?
Oh, boleh, boleh.
Yaudah, nanti Dede ke danau ya, A.
Ya sudah, sampai ketemu di danau.
Iya, sampai ketemu di sana ya, A.
Assalamualaikum, Dede cantik.
Idan beliin takjil.
Itu emak bawa banyak dari warung Koswara.
Pakai beli segala.
Lagian kasihan.
Entin.
Dan mah gak mau kayak orang pelit.
Nanti kayak Dadang.
Uangnya hilang 10 juta.
Di depan ATM.
Ya begitulah, Mak.
Mak balik dulu ke warung.
Ini buat takjil udah Mas siapin semua.
Saya masih kepikiran sama si Encuy.
Masa tidak jadi menikah gara-gara tidak punya uang?
Ya kalau kamu kepikiran.
Terus kasihan sama si Ucuy.
Kamu pinjemin dia uang lah, Kum.
Uangnya uang Esih, Ceng.
Ya tidak mungkin saya pinjamkan.
Kalau tidak ada izin dari Esi.
Ya udah kum, pokoknya nanti kalau misalnya Ucuy nggak jadi menikah.
Kamu yang disalahin.
Iya, kan kamu yang gak mau minjemin uang ke Ucuy.
Kamu paling bisa emang nyalahin orang. Ih. Ih. Assalamualaikum, Kang Dadang. Pedut, kok tumben diem aja? Lagi
Kamu masih suka larinya?
Kamu masih suka lari nggak?
Lari dari kenyataan.
Kamu kalau lari berapa kilometer?
masih gak mudah kum
kalau masuk masalah
Salam. Kum, tolong kum, saya lagi pusing.
Tutup pintu dulu, Kum.
Sama gordennya ditutup, tolong.
Yang bener, Ceng.
Ah, percaya sama kamu mah musrik atuh, Ceng.
Tuh, benar kan kata saya kan?
Sepatunya si pedut ada di sini.
Jangan-jangan mereka mau ngerjain kita.